Ya, kami sudah terhubung dengan Imam Muklis yang merupakan pengacara dari keluarga Shalfa Afrila Siani.
Selamat malam, Pak Imam.
Ya, selamat malam.
Ya, Pak Imam, boleh diceritakan kepada kami ini sebenarnya bagaimana kronologi pemulangan dari Salva dari pelatnas SEA Games 2019.
Dan apa penjelasan pihak pelatih dan juga Persani terkait pemulangan yang dihadapi oleh Salva ini?
Ya, baik. Sebelumnya di awal proses pemulangan, pihak keluarga itu pada tanggal 13 November 2019 itu menerima telepon dari salah satu pelatih senam daripada atlet.
Meminta agar menjemput langsung atlet Safa di mes atlet di Sidoarjo.
Saat itu juga. Mohon maaf, atlet di Gresik.
Saat itu juga ibu kemudian berangkat ke sana.
Setibanya di sana tidak ada satupun dari pihak pelatih yang menemui. Jadi ya diambil orang gitu aja.
Berarti saat tanggal 13 November itu kemudian keluarga mendatangi pusat pelatihan.
Di saat itu hanya bertemu langsung dengan Shalfa, namun tidak bertemu sama sekali dengan pihak pelatih. Seperti itu, Pak Imam?
Mohon maaf saya konfirmasi, bukan di tempat pelatihannya.
Kalau tempat pelatihannya itu di gedung di
Namun kalau mesnya itu di Gresik, jadi atlet itu berangkat ke pelatihan naik bus.
Jadi suaminya di Gresik, Safa dijemput, dibawa pulang.
Informasi yang diterima keluarga itu atas dasar adanya ketidakvirginitasan itu.
Kemudian terbangun komunikasi dengan oknum pelatih juga.
Di mana meminta adanya sebuah tes.
Dan selanjutnya dari pihak keluarga melakukan tes virginitas di Rumah Sakit Bhayangkara Kediri.
Dan hasilnya berbeda dengan apa yang disampaikan.
Dalam bidang medik dikenal dengan hasil tesnya itu human impact.
Berarti dari hasil tes tersebut bisa disimpulkan bahwa selaput darahnya Salva ini masih dalam
Kemudian apa yang dilakukan pihak keluarga setelah mendapatkan hasil visum itu dari Rumah Sakit Bhayangkara Kediri?
Baik, setelah mendapat itu sebenarnya sudah terbangun via komunikasi online WhatsApp ya.
Namun yang didapati keluarga adanya ketidakpercayaan dari pelatih.
Ya ini kan tidak masuk di akal gitu loh, saat itu.
Sebenarnya tanda tanya besar kita, Safa ini posisinya sebenarnya sudah tahap vaksinasi.
Berarti kalau sudah tahap vaksinasi sebagai kontingen atau calon peserta SEA Games mewakili Indonesia dalam cabor seni senam artistik ini kan tinggal melangkah satu langkah.
Seperti itu.
Dan ini sebenarnya dari kita pasca adanya tes itu, kita pas hari Senin kemarin kita dengan keluarga bergerak konfirmasi.
Namun yang kita peroleh itu tidak seperti apa yang kita inginkan gitu loh.
Apa kemudian hasil yang disampaikan oleh pihak pelatih begitu terkait dengan hasil tes yang sudah dilakukan oleh Shalfa?
Ya, kemarin kita ketemu dengan salah satu pelatihnya.
Dalam hal ini Pak Zari ya atau Bang Jali.
Dia menyampaikan terkait dengan hal itu adalah sebuah asumsi dari dua oknum pelatih gitu loh.
Nah, ini yang kita sayangkan.
Artinya masa depan seorang atlet kemudian ini dipertaruhkan hanya soal hal tersebut.
Jadi sampai dengan kemarin ini belum viral, ya postingnya terkait dengan isu virginitas itu.
Kemudian setelah ini viral di media, ini yang menjadi persoalannya adalah dari konfirmasi pihak Kemenpora.
Ini undisipliner lah. Pertanyaan kita.
Kalau memang itu kejadiannya, kenapa tidak kita didudukan secara prosedural?
Dan faktanya pihak keluarga tidak ada secari pun kertas.
Ya, yang diterima terkait dengan hal tersebut kenapa dia diberhentikan.
Ini standarnya atlet nasional.
Ya kan tidak mungkin kan Mbak, artinya kelasnya atlet nasional kemudian disuruh pulang seketika kan ya mohon maaf lah.
Pasti kan ada pertanggungjawabannya kalau memang dia undisipliner.
Iya, Pak Imam, kalau kita runut sedikit ini ya Pak Imam.
Berarti saat itu apakah keluarga ini masih ingat siapa nama oknum pelatih yang menelpon, kemudian kapan terakhir melakukan komunikasi begitu dengan pelatih tersebut?
Apakah sama dengan nama pelatih yang tadi disebutkan?
Ya, baik. Informasi dari Bunda Salva saat itu yang menelpon adalah oknum pelatih yang bernama Irma.
Jadi meminta seketika saat itu mengambil Safa.
Yang disayangkan ketika sampai di mes di Gresik itu tidak bertemu.
Ya etikanya lah.
Dia kan sebagai orang tua kedua.
Kalau memang ada masalah tersebut, temuilah.
Meskipun itu jam malam.
Padahal kalau bicara jam malam ya nggak etis lah, Mas.
Yang kita sayangkan juga dalam konteks ini, kenapa tidak dipanggil dalam waktu yang ideal?
Pagi, ya diserahkan baik-baik, disampaikan permasalahannya, dikonfirmasi, itu akan menjadi fair, tidak seperti ini.
Jadi isu terkait
Dengan undisipliner.
jadi kita harus berpikir
Itu baru muncul pagi.
Kita rilis ini.
Giliran kita sudah penuhi, tidak percaya.
Dan setelah kita konfirmasi ya ternyata kayak gini. Gitu.
Oke, baik Pak Imam. Saat ini bagaimana sebenarnya kondisi dari Salva?
Apa kemudian harapan keluarga terkait hal ini?
Apalagi sudah muncul.
Ini yang menjadi concern kita dari kita menyampaikan surat kepada Presiden Jokowi.
Kemudian Kemenpora, KONI, dan Persani.
Artinya agar ada perhatian terhadap atlet atlet ini.
Kenapa? Safa pasca kejadian itu dia sangat tertekan.
Sangat tertekan depresi.
Setelah diambil dari Gresik itu 3 hari dia tidak mau sekolah.
Tidak mau melanjutkan studi apa tidak kaitan dengan senam itu.
Dia sangat antipati terhadap kalimat-kalimat senang.
Takutnya minta ampun dia.
Kemudian kalau saat ini kondisinya seperti apa?
Apakah sudah mulai?
Keluarga berusaha menstabilkan.
Yang penting adik Salva ini mau sekolah.
Senin kemarin Salva sudah sekolah lagi di SMA 1 Kebomas.
Dan itu pun dia dihadapkan dengan kondisional dan situasional statement atau penilaian dari teman-temannya.
Bahwa dia itu tidak virgin.
Sehingga dia gagal ke SEA Games.
Itu yang terus terbayang di dia.
Meskipun teman-teman tidak melihat seperti itu.
Namun anak sesuai itu sangat takut.
Bayang itu dan itu yang sekarang ada dalam diri Salva.
Terima kasih banyak Pak Imam Mukhlis.
Kita masih akan terus mengupdate bagaimana kemudian perkembangan dari masalah ini.
Apakah kemudian nanti akan ada pertemuan antara pihak keluarga dan juga pihak Kementerian Pemuda dan Olahraga?
Kita masih akan sama-sama mengupdate.
Terima kasih, selamat malam Pak Muklis.